Ya Pak Wali secara umum baik-baik saja.
Memang ada sedikit luka di kaki.
Ya sedikit, ya mungkin trauma lah gitu ya.
Itu memang butuh waktu untuk penyembuhan.
Tapi secara umum.
Kami menyatakan Pak Wali baik dan tidak menghilang.